Ribuan orang ini sedang antre untuk mendapatkan vaksin dosis pertama di Gedung Olahraga Ki Mageti di Magetan Minggu siang.
Namun mereka justru mengabaikan protokol kesehatan sebab mereka menimbulkan kerumunan.
Petugas yang berjaga pun tidak bisa berbuat banyak.
Sebab imbauan dan larangan dari petugas sama sekali tidak diindahkan.
Tidak heran kejadian ini membuat sejumlah warga kecewa karena antrean justru menimbulkan kerumunan.
Awalnya, vaksin sebanyak 6.800 dosis itu sedianya untuk lansia.
Namun informasi yang diterima oleh masyarakat berubah.
Vaksin itu untuk umum, sehingga banyak warga yang memperebutkan vaksin tersebut.
Salah satunya dialami Gita Cahyani.
Ia datang mengantri sejak pagi demi mendapatkan vaksin.
Namun ia baru mendapatkan giliran pada siang hari.
Menurut Jailani Wahyudiarto, seorang kepala desa yang saat itu membawa sebanyak 30 lansia untuk divaksin.
Mengatakan ia menyayangkan kejadian terjadinya kerumunan.
Ia meminta agar pelaksanaan vaksinasi dihentikan karena menimbulkan kerumunan.
Kami boleh memberi masukan.
Alangkah baiknya ini di bagian dipending dari wilayah-wilayah untuk mengurangi atau dibawa ke perkecamatan atau ke per desa.
Untuk menyikapi kerumunan yang saya rasa ini juga sangat-sangat.
Sementara Bupati Magetan Suprawoto mengungkapkan pihaknya sudah berusaha untuk meredam massa agar tidak berkerumun.
Namun karena antusias warga sehingga kondisi berubah kacau.
Kita tahan di sana di luar.
Nanti gantian yang masuk.
Di GOR ini sebenarnya sudah kita bagi juga jamnya.
Oleh sebab itu kalau terjadi misalkan ada kerumunan atau crowded, saya mohon maaf.
Ini sebetulnya desain.
saya hanya sebagai antusias warga masyarakat
Antusiasme masyarakat untuk mendapatkan vaksin.
Vaksinasi massal ini merupakan kerjasama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Magetan.
Selain digelar di Gor Ki Mageti, vaksinasi juga dilakukan serentak di 22 puskesmas di Magetan.
Jumlahnya mencapai 20 ribu dosis vaksin jenis Sinovac. Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.